Kecelakaan terjadi di jalur wisata Waduk Jatiluhur Purwakarta.
Sebuah mobil kontainer terguling di ruas jalan yang menikung serta menanjak.
Diduga sopir kontainer tidak bisa mengantisipasi beban serta kecepatan mobil.
Mobil kontainer bernomor polisi B9126 UOK ini menutup sebagian badan jalan.
Di jalur wisata Waduk Insinyur Haji Juanda, Jatiluhur, Purwakarta.
Kecelakaan terjadi ketika truk kontainer bermuatan benang.
Melaju dari arah gerbang tol Jatiluhur menuju sebuah pabrik tekstil.
Sesampainya di lokasi yang merupakan tikungan menanjak,
Diduga supir kurang mengantisipasi beban dan kecepatan sehingga kontainer terguling.
Kontainer dari arah keluar pintu tol menuju Win Tekstil.
Nikung mungkin karena memang keterangan dari pihak kendek.
Kendek mobilnya.
Itu rem udah dikocok-kocok dari atas.
Nah, pas belok di sini memang ada bekas rem.
Cuman ya karena beban juga mungkin berat, jadi buang ke kanan.
Sopir kontainer sempat tak sadarkan diri dan dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Purwakarta.
Dian Firmansyah, Kabupaten Purwakarta.